kemendikbud memastikan tahun ajaran dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Akan dimulai sesuai dengan jadwal.
Yakni pada minggu ketiga Juli.
Namun, tak serta-merta kegiatan belajar dengan tatap muka dilakukan.
Kemendikbud sedang menyusun mekanisme pembukaan sekolah.
Saat terjadi pandemi.
Yang akan diumumkan pekan depan.
Salah satu yang menjadi wacana adalah metode pembelajaran.
Berdasarkan zona penyebaran COVID.
Nanti sebagian daerah, sebagian besar sekolah.
Itu akan tetap melakukan pembelajaran jarak jauh.
Terutama untuk daerah-daerah zona merah dan zona kuning.
Kemudian yang kedua.
Pembelajaran tatap muka.
Kemungkinan itu akan dibuka di zona hijau.
Ketua Ikatan Dokter Anak Indonesia Jakarta,
Rini Sekartini mengatakan.
Proses belajar mengajar dengan tatap muka di zona hijau.
Harus dilakukan dengan menerapkan social distancing.
Dan protokol kesehatan yang ketat.
Sekolah harus siap menghadapi perubahan teknis belajar dan budaya di sekolah.
Seperti meniadakan salam cium tangan.
Jarak, jadi satu kelas.
Dengan jarak yang sudah benar.
Mungkin sekolahnya bergantian.
Bisa satu hari masuk, satu hari tidak.
Atau bergantian tadi pagi dan sore.
Memang effort untuk pengajaran menjadi lebih besar.
Jadi dalam seminggu pertama.
Dievaluasi bagaimana minggu kedua baru bisa dilanjutkan.
Apakah bisa dilanjutkan?
Kalau bisa dilanjutkan.
Buat skema mungkin masuk untuk kelas yang lebih kecil lagi.
Dan satu lagi pemantauan.
Berdasarkan data 2 bulan terakhir,
Ada 108 kabupaten kota yang masuk zona hijau.
3.14 pagi misalnya.
Masuk zona hijau jika mengacu pada data kelurahan.
Tetapi berada di zona merah.
Apabila mengacu pada kota dan kabupaten.
Kepala sekolah harus mempersiapkan kedua skema pembelajaran.
Tetapi membutuhkan dukungan sarana dan prasarana dari pusat.
Untuk orang tua murid ataupun guru.
Jika diputuskan pembelajaran dilakukan secara daring.
Kan untuk membantu pembelian paket data.
Baik untuk guru honor.
Orang tua murid atau siswa yang kurang mampu gitu ya.
Dan kami terus terang aja.
Kami kemarin untuk guru-guru.
Jadi untuk guru-guru yang honor.
Itu sudah kami berikan pakai data.
Hasil evaluasi Kemendikbud mengenai kegiatan pembelajaran daring menunjukkan.
Hal itu terjadi karena keterbatasan sarana dan prasarana penunjang.
Seperti perangkat elektronik dan internet.
Evan Askam, Jakarta.